Kita beralih ke informasi lainnya. LaNyalla membuat pengakuan yang mengejutkan banyak pihak saat dirinya ini menyatakan ikut terlibat dalam penyebaran isu-isu hoax tentang petahana Presiden Joko Widodo pada Pilpres 2014, salah satunya adalah tentang isu PKI.
Dan Lanyala Mataliti kini mengaku telah bertobat serta meminta maaf langsung ke Jokowi atas tindakannya.
Lanyala juga berganti haluan politik untuk memenangkan pasangan Jokowi Maruf Amin pada Pilpres 2019.
Mantan politikus Gerindra LaNyalla Mattalitti membuat pengakuan menggelegar setelah berganti haluan politik.
LaNyalla menyatakan dirinya ikut terlibat langsung dalam penyebaran isu-isu hoax tentang Presiden Joko Widodo pada Pilpres 2014.
Saat itu LaNyalla mengaku ikut menyebarkan isu tentang Jokowi, di antaranya isu PKI serta isu agama Jokowi.
Seperti pernyataannya dalam program Layar Pemilu Terpercaya CNN Indonesia, LaNyalla juga telah mengaku menjadi salah satu pihak yang ikut menyebarkan obor rakyat.
Media propaganda yang merugikan Jokowi pada Pilpres 2014.

lanyala mengaku ikut menyebarkan isu tersebut dalam penyebaran isu isu hoax tentang presiden jokowi di indonesia

Sementara juru bicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi, Andre Rosiade menanggapi santai pernyataan dari seorang Lanyala Mataliti.
Andre tetap yakin jika Prabowo Sandi tetap akan menang dalam Pilpres 2019 nanti.
Pak Prabowo dan Bang Sandi dan seluruh pendukungnya berkeliling Indonesia.
Menawarkan itu. Survei kami yang 25% tertinggal jauh dibandingkan Pak Jokowi, sekarang hanya berbeda 4%.
Kami meskipun Pak Lanyala ada di kubu Pak Jokowi dan menyatakan bahwa Jawa Timur akan menang 75%.
Insya Allah kami meyakini Pak Prabowo yang akan unggul di Jawa Timur.
Masa kampanye Pilpres 2019 terus bergulir hingga 13 April 2019.
Dengan waktu yang tersisa dan dinamika politik yang ada, berbagai kemungkinan masih mungkin terjadi.
Salah satunya seperti keputusan pindah haluan dukungan politik yang dilakukan oleh LaNyalla Mattalitti.